Jakarta International Equestrian Park di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Menjadi lokasi Equinara Academy atau Sekolah Berkuda Internasional.
Yang baru saja diresmikan oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Pada Sabtu 14 Desember 2019.
Di lahan seluas 35 hektar, Equinara Academy merupakan pusat latihan olahraga berkuda.
Yang bertujuan mencetak atlet-atlet muda berprestasi.
Equinara Academy dilengkapi berbagai fasilitas seperti kandang kuda,
Arena latihan, dan pemanasan kuda hingga rumah sakit hewan.
Menurut CEO Equinara Adinda Yuanita,
Kurikulum Equinara Academy akan menggunakan kurikulum berstandar internasional.
Ia menyebut peserta didik nantinya akan dibagi mulai dari kelas beginner.
Jadi kalau untuk kelas dunia ya setidaknya kita pernah membuktikan.
Bahwa dari sejak
Pada saat kita menjadi tuan rumah SEA Games di Jakarta.
Itu kita mendapatkan gelar juara umum karena mendapatkan 4 emas dari 6.
Waktu itu 6 emas yang diperebutkan.
Dan tentunya pada saat Asian Games kemarin pun.
Kita mendapatkan kesempatan juga sampai kepada babak final.
Yang kita harapkan nanti berikutnya dengan dukungan Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Tentunya kita akan membuat roadmap lagi yang berkelanjutan.
Kita akan siap untuk Asian Games ke-19 yang di China.
Kemudian juga untuk kualifikasi Olympic Games 2024.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Mengapresiasi adanya pusat pengembangan atlet-atlet berkuda.
Ia optimistis atlet-atlet berkuda bisa berjaya di kancah internasional.
Zainuddin berharap sekolah berkuda dapat mempersiapkan atlet-atlet muda sebagai bentuk regenerasi.
Tentu yang harus dipersiapkan adalah mereka-mereka yang sekarang usia dini.
Nah, kami pemerintah.
Menyambut baik yang akan disiapkan roadmapnya supaya sustainable pembinaannya.
Dan kita tidak putus.
Satu hal yang sering terjadi di kita.
Begitu ada atlet berprestasi, begitu lapisan di bawahnya kita tidak punya.
Maka ini kita bersama-sama akan dorong itu dan kembangkan.
Sehingga begitu yang ini sudah lewat prestasinya.
Ada lagi, ada lagi, ada lagi.
Selain sekolah berkuda berstandar internasional.
Di lokasi ini juga terdapat pusat pengembangbiakan serta perawatan kuda.
Dengan adanya pengembangbiakan serta perawatan kuda.
Diharapkan kuda yang dihasilkan pun menjadi kuda yang siap dan prima.
Untuk para atlet di ajang perlombaan equestrian atau berkuda. Iqbal Kiarso,